Penggemar aja nolak, heran. Gue tahu lu di rumah suka cium-cium foto gua. Aduh. Gue tahu.
Atuh foto-fotoan ah, gemes. Ayo. Aduh, Kat, udah deh, Kat. Mendingan gini aja. Gimana kalau lu foto duluan?
Soalnya gue pusing nih banyak ngomong lu. Aduh, Aduh, makanya lu gak usah berdebat sama kecantikan gua. Gua tuh cantik.
Luar dalam tahu gak? Gua aja, lu tahu sendiri kan. Gua ngedet aja cantik gua. Kiriman buah. Tapi
Aku nggak pernah ngirimin buah ke sini. Dan ya aku aja baru tahu kamu sakit di sini, tahu dari Raya. Raya.
Juga taunya dari Gino.
Udah ah, nggak usah ngerasa gak enak gitu. Lagian kan aku sama Aa sekarang udah jadi kakak dan adik. Jadi aku
Gak akan cemburu kok, gak apa-apa. Aduh, siapa sih yang pakai udah ngirimin buah pakai nama gue segala?
Apa jangan-jangan Bella ngomong gitu cuma pura-pura buat manasin Raya ya? By the way, Ara.
Sumpah, Ray, aku gak tahu ini soal buah-buah ini.
Selama Adriana itu masih menjadi ibu tiri, ibu tirinya Reva.
Jujur, Macan gak mau ada hubungan apa pun lagi dengan Adriana.
Macan gak mau lagi dikaitkan dengan Adriana si pembohong itu.
Ngeliat muka Adriana aja macan udah males banget.
Ya kecuali kalau.
Sudah bercerai dengan.
Itu beda masalahnya.
Omongannya Macan emang bener.
Gak ada jalan lain lagi.
Mama cantik akan merestui hubungan gue sama Boy.
Kalau Adriana udah gak jadi mama tiri gue lagi.
Sekarang kita mau ke mana?
Kantor papi aja deh.
Seharian ini aku belum ketemu sama papi juga, Om Bagas.
Dia ngajak ketemuan.
Pas ketemu dia kayak ogah-ogahan.
Sekarang ngajak ketemuan.
Ini anak suka bikin gue bingung ya.
Tapi kalau misalnya nggak gue samperin.
Jalan dong, Ratu Endorse mau lewat. Aduh, please deh.
Waduh, si keket rempong udah sampai duluan nih.
Ngintip dari sini atuh blebeb pisan.
Ratu Endorse datang. Mana red carpet?
Disambut atuh kumaha.
Mani amatir pisan ya PH.
Red carpet atuh, masa cuma disambut sama sapu ijuk di depan?
Ngerakeun pisan. Aduh, zaman baheula ya.
Zaman baheula kalau saya datang buat foto-foto session atau syuting teh.
Disambut sama cemilan-cemilan anu mahal-mahal, anu berjuta-juta hargana.
Red carpet kiri kanan, dayang-dayang sumbi banyak kiri kanan.
Ini mana sepi, sepi, sepi siga rumah hantu.
Emang kayak begini keadaannya. Ayo.
Jangan red deh, black aja.
Ya udah atuh, yuk atuh foto, foto session lah. Udah.
Udah gak sabar nih.
Ah, gue pengen ketemu sama Akang Ewok, foto-fotoan, deket-deketan.
Lu gak mau cipika dulu?
Enggak.
Lah, duh, penggemar aja nolak, heran.
Gue tau lu di rumah suka cium-cium foto.
Udah deh, Kat.
Mendingan gini aja.
Aduh, makanya lu gak usah berdebat sama kecantikan gua.
Gue tuh cantik luar dalam tau gak?
Gue ee aja, lu tahu sendiri kan.
Gak ada.
Aduh, ngeluarin anak gue.
Cantik gua pokoknya udah.
Full cantik. Cat biasa aja keles.
lu gak cantiknya sampai gitu gitu
amat biasa banget tau
Lu sirik adanya.
Tandanya lu gak cantik sama sekali.
Makanya bukannya gak mampu.
Lu gak cantik.
Ayo dong atuh foto.
Ayo, ayo.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Orang sabar dikasihani Allah.
Gue udah puyeng nih ngadepin lu.
Walaupun mulut gue berbusa ngomong sama lu.
Dia males ketemu sama lu.
Ah, yang bener loh.
Lu jangan bercanda lo.
Emang gue salah apa sama dia?
Gue gak ada salah loh.
Gue baik sama dia.
Aduh, jangan bohong.
Lu jangan gitu dong.
Kenapa dia gak mau foto sama gue?
Orang dia ngomong sendiri kayak gitu.
Males kalau fotonya sama keket gitu.
udah mendingan gini dah
Aduh, gini aja, Kat, lu.
Terserah lo.
Kalau mau foto sok silakan.
Kalau lu mau pulang juga.
Lebih bagus lagi.
Jadi kepikiran deh.
Jadi lu ngusir gua?
Lu udah bikin hati gue sakit.
Ya, kalau nggak ada Akang Ewok.
Nggak foto berduaan.
Kalau mau melehoi begini.
Gue hidup tanpa rasa gitu.
Makan sayur asam tanpa mangkoknya gitu loh.
Kan belepetan ke mana-mana gitu.

Pasti gue kan gak pernah keluarin duit.
Makanya Ratu Endorse itu harus peka dong.
Gue sumpahin ya.
Jerawat tunggu satu lagi di sana.
Juga repot udah.
Aduh, punten ya hampura ya teh ya.
Saya teh bukan alergi atau apa.
Ini memang saya harus jaga jarak aman.
Kalau bukan sama wanita yang bukan murim saya.
aduh maksudnya dia harengin langsung ini
Sok kenalkan saja lagi Neng Keti.
Kita tuh harus jaga jarak aman.
Supaya tidak terjadi kecelakaan atau apa pun.
Perang euy. Biar.
Tabrakan.
Mau foto berduaan.
Tuh udah foto aja buruan lah foto anak.
Saya ngerti banget.
Ya udah kita foto.
Masa Neng Keti ditinggal?
Ya sudah, Neng Keti nyusul.
Kenapa ngeliatin aku terus?
Buat yang terakhir kali.